Polsek Metro Cilincing menetapkan 5 taruna tingkat 2 Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP.
Sebagai tersangka dalam kasus penganiayaan yang menyebabkan seorang taruna tingkat 1 tewas.
Mereka terancam 12 tahun penjara dan kini ditahan di Polsek Metro Cilincing.
Setelah memintai keterangan sejumlah saksi dan olah tempat kejadian perkara.
Polsek Metro Cilincing menetapkan 5 taruna tingkat 2 STIP sebagai tersangka.
Empat tersangka terlibat dalam penganiayaan yang menyebabkan Amirullah Aditya Putra tewas.
Sementara seorang tersangka lain turut serta memukuli 5 taruna junior lain.
Penganiayaan tersebut terjadi di lantai 2 gedung dormitory 4 STIP.
Kelima tersangka akan dijerat dengan pasal 170 KUHP tentang pengeroyokan.
Dan pasal 351 tentang penganiayaan yang menyebabkan kematian.
Dengan ancaman hukuman.
12 tahun penjara.
Saat ini kelima tersangka mendekam di tahanan Polsek Metro Cilincing.